Wali Kota Tanjung Pinang, Kepulauan Riau, Syahrul meninggal dunia pada Selasa sore sekitar pukul 16.45 waktu Indonesia Barat.
Sebelum dinyatakan meninggal dunia, Syahrul dirawat intensif di ruang isolasi RSUD Raja Ahmad Tabib Kepulauan Riau.
Selama 18 hari sejak 11 April 2020.
Syahrul dirawat karena mengalami gejala COVID-19 seperti sesak nafas dan demam tinggi.
Dan dinyatakan positif COVID-19 pada 13 April lalu.
Selama dirawat, kondisi Syahrul tidak stabil sehingga dibantu dengan alat pernapasan.
Informasinya benar, Pak Wali Kota Haji Sahrul SPD telah mendahului kita tadi pukul 16.45.
Wali Kota Tanjung Pinang ini dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Pusara Bakti, Tanjung Pinang, Selasa malam.
Prosesi pemakaman dilakukan dengan protokoler penanganan COVID-19 oleh tim dari TNI Angkatan Darat yang menggunakan alat pelindung diri lengkap.
Saat proses pemakaman berlangsung, istri, anak, dan cucu serta keluarga Syahrul hadir di lokasi pemakaman.
Syahrul meninggal dunia di usia 60 tahun dengan meninggalkan satu anak dan seorang istri.
Sebelumnya, juru bicara COVID-19 Provinsi Kepulauan Riau, Cecep Yudiana menyatakan,
Syahrul juga terjangkit COVID-19 dari Syahrul.
Istri, anak, dan cucunya telah menjalani masa karantina mandiri di kediamannya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.